Berapa banyak sih?
Tugas anak-anak yang lo kerjain.
Cukuplah saya buat uang jajan satu semester.
Tapi semuanya ngutang.
Pasti ada aja alasannya.
Kuncinya tuh satu.